Parpol-parpol yang tidak diverifikasi ini.
Masih memenuhi kriteria yang ditetapkan oleh KPU.
Namun di sisi lain, proses verifikasi yang panjang justru
Akan memakan waktu dan juga biaya yang tidak sedikit.
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan
Sejumlah narasumber yang sudah hadir.
Saat ini saya sudah bersama ada Mbak Dini Santi Purwono.
Jurubicara bidang hukum dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Selamat malam, Mbak Dini.
Malam, Mas Reinhardt.
Dan juga ada anggota KPU, ada Pak Pramono Ubadi Tantowi.
Selamat malam Pak Pramono.
Selamat malam, Mas.
Dan kita juga terhubung lewat sambungan telepon.
Dengan Pak Lukman Edi, mantan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Selamat malam, Bang Lukman.
Oke, kami belum terhubung dengan Pak Lukman Edi.
Kami akan terus mencoba untuk terhubung langsung.
Dengan Lukman Edi, mantan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Tapi saya ingin kedua narsum saya dulu di studio malam hari ini.
Saya ingin ke Mbak Dini terlebih dahulu.
Yang kemudian ini kita membahas mengenai verifikasi.
Partai politik yang dipersoalkan.
oleh sisi pertama
Parpol baru di antara adalah PSI begitu.
Yang kemudian akan mengajukan gugatan ke MK.
Untuk diadakan uji materi lagi.
Mbak Dini, apa kemudian yang menjadi
Dasar-dasar logis dari PSI.
Apa yang menjadi keluhan dari PSI sendiri?
Sebenarnya simpel aja.
kalau kita lihat dari pasal satu ratus tujuh puluh tiga
173 ayat 1 jungto ayat 3.
Dari undang-undang pemilu yang baru.
nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Terlihat ada diskriminasi.
Ada standar ganda, di mana ada partai politik.
Yang harus melalui proses verifikasi KPU.
Tapi juga ada partai politik.
Yang langsung ditetapkan.
Oleh KPU untuk menjadi.
Partai politik peserta pemilu gitu.
Dari partai politik lama.
Yang sudah ada pada saat ini, mereka bilang.
Kita kan sudah lolos verifikasi. Tahun 2014 ya?
Untuk pemilu 2024.
Tapi pertanyaannya adalah.
Apakah ada jaminan bahwa
Kondisi parpol yang sudah lulus verifikasi 2014.

Seperti dengan pada saat ini.
Karena kehidupan partai politik itu.
Sangat dinamis, dia bukan benda mati gitu.
Apalagi dikaitkan dengan.
Adanya perubahan demografi jumlah penduduk.
Anggota dari satu parpol ke parpol.
Yang lainnya itu.

Tidak ada jaminan bahwa.
Masih seperti pada sama seperti.
Keadaan mereka sekarang.
Pada saat ini sama seperti keadaan pada saat mereka.
Untuk itu PSI juga menekankan harusnya.
Verifikasi dilakukan oleh semua parpol.
Betul, terhadap semua partai politik.
Untuk menjadi parpol.
peserta pemilu dua ribu sembilan belas
Tapi kalau kemudian mungkin parpol-parpol yang lama.
Mengatakan mereka sudah ikut verifikasi.
Terlebih dahulu begitu atau mungkin.
Secara usia juga sudah lebih matang sehingga.
Tidak perlu lagi melakukan verifikasi.
Bagaimana kemudian PSI menanggapi hal ini?
Tapi kan seperti tadi saya sudah bilang ya.
Dari dalam verifikasi itu kan.
Dilihat beberapa hal. Yang paling signifikan itu.
Adalah mengenai persyaratan jumlah anggota.
Di mana harus ada.
1.000 atau minimal.
Per seribu dari penduduk.
Satu kabupaten. Nah, sekarang.
Bagaimana kita bisa memastikan bahwa
Jumlah di kabupaten yang bersangkutan adalah.
Sama seperti 5 tahun yang lalu.
Kalau misalnya basis angka berubah, berarti.
Otomatis output angka juga akan.
Berubah kan. Jadi persyaratan itu meskipun.
Formulanya sama, tapi karena basis angkanya berubah.
Persyaratannya jadi berubah.
jadi ada perubahan di tahun dua ribu empat belas
Dengan akan pemilu untuk
Tahun 2019 nanti itulah yang kemudian.
PSI meminta agar semua partai politik.
Peserta pemilu harus diverifikasi semuanya ya.
Tidak hanya parpol yang baru. Oke, kita akan.
Ini mantan ketua Pansus RUU Pemilu.
Selamat malam, Bang Lukman.
Malam. Baik, Bang Lukman.
Ini ada Mbak Dini dari PSI.
Juga ada Pak Pramono.
Dari Komisioner KPU.
Tapi saya ingin tanya dulu kan ke Anda ini.
PSI mungkin juga bersama dengan partai partai.
Yang lain begitu ya, ini kan mempertanyakan.
Atau mempersoalkan mengenai verifikasi.
Partai politik yang secara garis besar.
Ini tidak menyentuh semua parpol ini.
Bang Lukman, hanya partai-partai baru saja.
Kenapa hanya partai baru saja, Bang Lukman?
Saya mengucapkan selamat malam dulu.
Sama Mbak Dini dan sama Mas Pramono.
Selamat malam, Pak. Bertugas.
Di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Waktu itu dengan penuh kesadaran.
Menyatakan bahwa syarat.
Apa namanya, verifikasi.
Partai politik atau syarat partai politik.
Dijadikan sebagai peserta pemilu.
Itu tidak mengalami.
Perubahan dibanding dengan.
Pemilu 2014 yang lalu.
Oke, syaratnya ya Pak ya?
Jadi satu poin pun syaratnya tidak kita lakukan.
Perubahan. Kenapa kita
Membuat pasal-pasal yang tanpa
Undang-undang ini dibanding dengan.
Pemilu 2014 karena.
Ada satu klausul di keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tentang verifikasi partai politik.
Pada tahun 2014 yang lalu.
Itu menyatakan bahwa.
Partai politik harus dilakukan.
Semua karena terjadinya.
Perubahan syarat dibanding dengan pemilu sebelumnya.
Atas dasar itu kemudian.
Dengan penuh kesadaran pansus.
Membuat norma tanpa ada perubahan sama sekali.
Nah, itu yang pertama.
Ya, tidak bisa disamakan.
Partai yang sudah ada di parlemen.
Dengan partai yang belum ada di parlemen.
Kenapa Bang Lukman?
Karena partai yang sudah ada parlemen ini kan tentu kerjanya.
Sudah berkali-kali lipat.
Susahnya ya untuk.
Bisa lolos di parlemen ini berapa kali.
Verifikasi yang kami.
Faktual dilakukan terhadap partai-partai yang ada di parlemen.
Dan partai partai yang lama.
Itu kerumitannya juga.
4 tahun yang lalu gitu ya.
Pada tahun 2014 itu.
Lebih singkat lagi waktunya.
Karena memang hasil dari keputusan.
Mahkamah Konstitusi yang
Yang hampir dengan waktu hampir mendekati pemilu.
Nah, itu yang ketiga. Yang kedua.
Pansus juga melakukan.
Dengar pendapat dengan KPU.
Pembiayaan dari verifikasi partai politik ini. Nah.
Berapa jumlahnya, Bang Lukman?
Lebih dari 600 miliar.
Untuk verifikasi partai politik.
Nah, pertanyaan kita, dengan dana
Seperti itu mengharuskan.
Faktual terhadap semua.
Misalnya begini, misalnya.
Perjuangan, Golkar, PKB misalnya.
Ketika dalam verifikasi faktual itu.
Kendala-kendala teknis ya.
Seperti sekarang ini.
Sipol KPU yang sering down.
Sering down. Ya, ini kan menjadi persoalan. Ya. Nah,
Apakah sanggup KPU pada saatnya?
Misalnya mengalami persoalan teknis.
Seperti itu, lantas.
Perjuangan, Golkar, PKB.
Tidak ikut pemilu.
Akhirnya menjadi verifikasi faktualnya.
Hanya sekedar main-main gitu ya.
baik bang lukman
Tanpa bisa dilakukan eksekusi.
Pada saatnya kalau misalnya menemukan.
Situasi di mana partai partai politik.
Pemenang pemilu, partai-partai politik.
Besar selama ini misalnya.
Tidak bisa melengkapi syarat-syarat.
Baik, jadi secara teknis dan juga secara
Pendanaan begitu Bang Lukman ya?
Oke, ada lagi keempat apa ini Bang Lukman?
Ya, yang keempat.
Sebenarnya teman-teman PSI tidak punya.
Legal standing juga untuk.
Untuk menggugat soal verifikasi faktual ini.
Kenapa tidak punya legal standing?
Kan partai yang juga sudah lulus verifikasi.
PSI tidak dirugikan sama sekali gitu ya.
Misalnya dikabulkanlah, diverifikasikan.
Semua ya oleh MK.
PSI ya tetap harus diverifikasi juga.
Atau MK menolak gugatannya.
Ya tetap diverifikasi juga.
Jadi sebenarnya ini kemarin itu.
Oleh waktu di sidang MK itu diungkapkan oleh.
Anak buahnya Pak Yusril Ihza Mahendra.
Ketua PBB di mana gitu.
Wah, tidak ada kerugian sama sekali bagi PSI.
Misalnya harus kami ini harus diverifikasi atau tidak gitu.
Karena sebagai partai baru.
PSI kan tetap harus dilakukan verifikasi ulang.
Jadi legal standingnya lemah.
Tapi kalau ini disebutkan sebagai peraturan yang diskriminatif.
Terhadap partai-partai baru bagaimana Bang Lukman?
Ini kan juga PSI kan meminta bahwa semua partai.

2014 menuju ke

Sudah banyak perubahan, Bang.
Misalnya demografi masyarakat.
Atau tadi juga dicontohkan oleh Mbak Dini.
Ada pemekaran wilayah begitu.
Ini kan tentu menjadi bahan pertimbangan seharusnya. Bagaimana Bang Lukman?
Ya, kalau pemekaran wilayah kita juga dilakukan verifikasi ulang.
Ada pasal di dalam undang-undang ini.
Bagi daerah otonom baru harus dilakukan verifikasi faktual semua. Tapi di daerah itu saja begitu? Partai lama. Oke.
Ya, baik partai baru dan partai lama tetap diverifikasi.
Faktual menyangkut daerah otonom baru itu ada pasalnya memang.
Jadi soal diskriminatif ya, tidak semua lantas harus sama, Mas.
Diskriminatifnya pada hal yang substansial.
Baik, Bang Lukman tahan dulu sebelum ke Pak Pramono.
saya ingin mencetanggap sedikit dari mbak dini
Menanggapi dari apa yang disampaikan oleh Pak Lukman.
Jadi kalau menurut saya yang mesti kita fokuskan di sini bukan kerugian real ya.
Kemarin juga di sidang pleno diungkapkan mengenai sebenarnya dikabulkan atau tidak dikabulkan permohonan kita oleh Mahkamah Konstitusi.
Toh untuk PSI sama saja.
Kita harus melalui proses verifikasi itu sendiri.
Tapi yang kita tekankan di sini sebenarnya adalah kerugian konstitusional.
Ada standar ganda.
Apa namanya, yang kita mau mintakan kepada MK untuk diuji adalah.
Masalah keadilan dalam hal ini.
Bahwa secara dalam berdasarkan Undang-Undang Dasar jelas bahwa pemilu itu harus dilaksanakan salah satunya.
Memegang prinsip keadilan.
Dan kalau misalnya tadi logikanya adalah karena tidak ada perubahan peraturan dan karenanya tidak harus diverifikasi.
Secara logika pertanyaan saya berarti 100 tahun lagi dari sekarang.
Kalau tidak ada perubahan peraturan.
Akan sama begitu.
Berarti tidak ada parpol yang akan diverifikasi.
Tahun lagi dari sekarang.
Katakanlah nggak 100 tahun, 50 tahun lagi dari sekarang.
Dari mana kita bisa menjamin?
Bahwa kondisi parpol yang pada saat ini deh, termasuk PSI nih, lulus verifikasi.
Siapa yang bisa menjamin bahwa PSI dalam 50 tahun lagi, 100 tahun lagi masih sama kondisinya?
Seperti saat ini dan kondisinya masih memenuhi persyaratan yang berlaku.
Kan jadi aneh gitu loh.
Tapi secara real memang tidak ada kerugian untuk PSI misalnya ataupun partai-partai baru?
Ya, kerugian real tidak ada, tapi kan that's not the issue.
isunya adalah kerugian konstitusional
Ini yang kemudian digugat oleh PSI begitu ya.
KPU sebagai pelaksana dari undang undang tentu kan hanya mengikuti apa yang.
Diaturkan oleh undang-undang.
Bagaimana menanggapi adanya gugatan ini dari teman-teman dari PSI?
Tapi juga ada tanggapan lain dari teman teman partai yang lama.
Menanggapi mengenai permasalahan ini, Pak Pramono.
Ya, kalau KPU itu kan kita bekerja berdasarkan undang-undang yang ada.
Lalu kita membaca undang-undang itu, kita sesuaikan dengan prinsip-prinsip penyelenggaraan pemilu yang
Jujur, adil, demokratis dan sebagainya.
Dan sebagainya begitu ya.
Nah, kalau kita membaca Undang-Undang.

Pasal-pasal mengenai pendaftaran, penelitian administrasi dan verifikasi partai politik.
Kita akhirnya berkesimpulan bahwa memang ada hal hal yang harus diberlakukan bagi seluruh partai.
Tapi ada hal hal tertentu yang tidak bisa diberlakukan bagi seluruh partai.
Karena ini konstruksi undang-undangnya begitu.
Hal-hal yang tidak perlu ini yang diterjemahkan oleh KPU seperti apa?
Jadi semua partai harus mendaftar ke KPU dulu.
Lama maupun baru harus daftar.
Nah, ketika mendaftar.
Itu harus melengkapi seluruh dokumen yang dipersyaratkan oleh undang-undang.
Jadi dokumen soal kepengurusan, keanggotaan, kantor, dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, dari situ itu kan dokumen-dokumen itu kan harus dimasukkan ke Sipol.
Sistem informasi partai politik.
Semua partai harus input dulu.
Jadi itu semua berlaku bagi semua partai politik.
Lalu di proses berikutnya ada yang disebut penelitian administrasi.
Gitu ya. Jadi.
Dokumen-dokumen tadi kita cek kelengkapannya dan kebenarannya.
Jadi lengkap atau tidak, sudah sesuai antara data yang diserahkan dengan yang di Sipol sesuai atau enggak begitu.
Dari penelitian administrasi nanti selesai, itu ada masa perbaikan.
Kita lakukan penelitian administrasi lagi, baru tahap berikutnya itu ada yang disebut verifikasi faktual.
Oke, itulah yang kemudian nanti menjadi verifikasi faktual ini begitu ya. Baik.
Pak Pramono tahan dulu, nanti kita akan lanjutkan usai jeda.
saya juga ingin tanyakan ke bang lukman ini
Apakah ada jaminan, Bang Lukman?
Kalau memang misalnya tidak perlu verifikasi, ini bisa memenuhi syarat-syarat dari KPU yang ditetapkan di periode sebelumnya begitu.
Kita akan bahas usai jeda, nanti kita akan segera kembali tetaplah bersama kami di Prime News.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Anda kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai verifikasi dari partai politik ini menjelang pemilu.
Tahun 2019. Saya masih bersama dengan Mbak Dini Santi Purwono, juru bicara bidang hukum dari PSI.
Dan juga ada Pak Pramono dari Komisioner KPU.
Dan lewat sambungan telepon masih bersama dengan kita Pak Lukman Edi, mantan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Bang Lukman, selamat malam. Masih bergabung Bang Lukman? Oke.
Ini kita bicara mengenai partai politik yang

Tadi Anda katakan tidak perlu lagi untuk diverifikasi ya begitu.
Karena sudah ikut syarat yang lama dan syaratnya juga sama.
Tapi kemudian ada juga muncul pertanyaan, Bang Lukman.
Apakah sudah bisa menjamin bahwa parpol parpol yang lama ini yang tidak perlu diverifikasi ini
Sudah bisa memenuhi kriteria yang ditetapkan oleh KPU?
Ya, kalau pendaftaran melalui Sipol kan sekarang lagi dikelola oleh semua partai-partai politik.
Yang membedakan kita dengan partai baru.
Itu adalah verifikasi faktual.
Karena kita ini adalah partai-partai yang sudah lolos verifikasi faktual 4 tahun yang lalu.
Nah, saya sekaligus ingin mengatakan, ya, menjawab Mbak Dini tadi yang menyatakan 100 tahun yang akan datang tanpa ada perubahan.
Di dalam undang-undang ini ada pasal yang mengatakan bahwa partai politik yang dinyatakan lolos di pemilu sebelumnya, di 5 tahun yang lalu.
Maka dinyatakan tidak.
Maka dinyatakan sebagai lolos verifikasi faktual.
Jadi karena ini adalah adanya perubahan undang-undang baru dan undang-undang lama dengan undang-undang baru.
Maka semuanya starting point-nya dari sekarang gitu.
Masa transisinya itu sekarang.
Begitu juga dengan presidensial threshold juga seperti itu.
Untuk 5 tahun yang akan datang dilihat dari hasil pemilu hari ini.
Ini bahagian dari starting point kita mulai dari nol.
Nah, untuk mencari.
Standing position kita memulai dari nol itu inilah ketentuan ketentuannya.
Jadi bukan otomatis sampai 100 tahun.
Berarti ini kan harus dibaca dulu lah ya undang-undangnya.
Oke, tapi kan ini juga masih dipermasalahkan juga kan Bang Lukman di apa namanya di MK begitu karena ada uji materi.
Ya, ya itu kan hak warga negara.
Hak warga negara untuk melakukan pengujian ya terhadap semua substansi dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 ini.
Tapi sebenarnya kembali saya katakan tadi bahwa.
Sebenarnya teman-teman PSI tidak punya legal standing untuk menggugat ini karena bukan pada pihak yang dirugikan.
Jadi tidak ada sama sekali kerugian bagi PSI.
Oke, Bang Lukman.
Misalnya KPU yang menggugat, nah itu baru ada legal standingnya.
Oke, oke. Tapi ini tadi dari PSI.
Itu menggugat misalnya, itu baru ada legal standing. Oke.
Karena merasa sebagai penyelenggara pemilu, wah ini ada yang diuntungkan dan tidak dirugikan.
Kami juga bekerjanya menjadi separuh-separuh.
Kami merasa dirugikan.
Sementara kami sudah diberikan uang APBN misalnya.
Nah, itu kan punya legal standing.
Kalau isunya tidak adil, Pak Lukman bagaimana?
Nah, soal keadilan, soal diskriminatif, kembali saya katakan.
Soal diskriminasi ini kan tidak semua hal harus sama.
Nggak bisa dong ya semua hal harus sama. Ya.
Bahkan kalau memang diskriminatif nanti kena lagi diskriminatif soal parliament threshold.
Kan banyak sekali diskriminasi diskriminasi di situ.
Kalau menyatakan konsep diskriminasi itu terhadap semua hal harus sama.
Tidak seperti itu.
Yang jelas Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 ini dalam hal-hal substansial, dalam hal-hal yang prinsip.
Menyangkut hak asasi manusia, menyangkut hak kebebasan berkumpul dan berserikat, tidak ada perbedaan.
Semua orang bahkan dengan 20 orang, dengan 10 orang mau membentuk partai politik dimungkinkan di dalam Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 ini.
Jadi tidak ada diskriminatif dalam sisi yang menyangkut substansi berkenaan dengan hak asasi manusia, kemerdekaan berserikat dan berkumpul.
Tetapi undang-undang ini juga atas perintah dari undang-undang dasar boleh membuat syarat-syarat khusus menyangkut untuk pengaturan yang lebih baik.
Termasuk dalam.
Rangka mengatur azas kemanfaatannya.
Oke, Bang Lukman tahan dulu. Saya ingin ke Pak Pramono.
Pak Pramono, dalam rapat dengar pendapat antara KPU dengan Komisi 2 begitu, apakah juga sudah dibahas Pak Pramono mengenai poin-poin, kriteria dan lain sebagainya, syarat-syarat?
sehingga ini bisa dikatakan mungkin dari teman teman psi bisa adil untuk semuanya ini bagaimana standing dari kpu sendiri

Ya karena ini kan memang ketika kita rapat dengar pendapat atau konsultasi dengan DPR itu kan.
Konteksnya waktu itu kita sedang membahas draft peraturan KPU tentang pendaftaran, penelitian administrasi, dan verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2009.
Tentu draft yang kita ajukan itu tentu mengacu kepada norma norma yang sudah ada di Undang Undang 7 2000.
Nah, karena itu pembacaan kita waktu itu memang ada sedikit perbedaan dengan apa namanya.
nah karena itu pembacaan kita waktu itu memang ada sedikit perbedaan dengan pihak dpr maupun pemerintah
Akhirnya dicapai titik temu bahwa ada hal-hal yang bisa disamakan antara seluruh partai politik calon peserta pemilu 2019.
Tetapi juga harus ada yang berbeda karena memang.
Itu permintaan dari?
Karena kita mengacu ke pasal 173 ayat 3 itu memang jelas sekali membedakan itu.
Tapi tidak beda seluruhnya, tapi ada yang disamakan tetapi juga ada yang berbeda.
Tapi KPU juga mengamini bahwa memang ada poin-poin yang harus dibedakan.
Ya iya, karena memang bunyi pasalnya memang begitu.
Jadi sesuai dengan undang-undang saja.
Selama pasalnya itu belum diubah, belum dibatalkan, ya memang harus ada yang berbeda.
Karena memang KPU balik lagi sebagai pelaksana dari undang-undang.
Mbak Dini ada tanggapan mengenai ini?
Ya, tadi saya mau menanggapi pernyataan Pak Lukman ya.
Kalau dibaca di Undang-Undang 7 2017 pasal 173 ayat 1, 2, 3, itu nggak ada yang bilang bahwa hasil pemilu yang lalu.
Itu yang ada dikatakan di ayat 3 dari pasal.

Sebagaimana dimaksud pada ayat 2 di atas ditetapkan sebagai parpol peserta pemilu.
Nah, sekarang bagaimana caranya untuk KPU itu bisa memastikan bahwa memang parpol yang bersangkutan itu sudah memenuhi persyaratan di 173 ayat.
Kalau tidak dilakukan verifikasi baik administratif maupun aktual.
Nah, jadi sekarang memang sifat diskriminasi di sini yang dipermasalahkan oleh PSI.
Bukan kepada masalah hak kebebasan bersikap berkumpul, itu tidak masalah.
Justru yang kita permasalahkan di sini adalah sifat diskriminatif dari perbedaan proses penetapan satu parpol untuk menjadi peserta pemilu.
Di situ poinnya.
Ini yang kemudian sejak awal PSI juga sudah sempat mempertanyakan ke KPU ya?
Bang Lukman, ini bagaimana Bang Lukman tanggapan dari pernyataan dari Mbak Dini ini?
Ya, coba dibacakan secara lengkap lagi undang-undangnya, termasuk penjelasan undang-undang juga dibaca.
Yang dimaksud dengan sudah lolos verifikasi faktual itu adalah pada verifikasi faktual sebelumnya, pemilu sebelumnya.
Jadi itu ada ketentuannya.
Sehingga nanti ini menjadi starting point.
Nah, ketika nanti pemilu misalnya 2024 ya, pemilu 2024 dilakukan verifikasi faktual bagi yang sudah lolos verifikasi sekarang.
Misalnya PSI tidak lolos dia verifikasi sekarang.
Maka dia harus mengikuti verifikasi faktual lagi.

Tapi kalau misalnya PSI lolos di verifikasi faktual hari ini, ya, kemudian dia ikut di pemilu 2024.
Maka dia tidak perlu lagi dilakukan verifikasi faktual.
Jadi kita memang membuat karena undang-undang baru, masa transisi, perubahan antara undang-undang lama dengan undang-undang baru.
Perubahan ketentuan termasuk soal keserentakannya, maka kita pembuat undang-undang harus membuat sebuah
Starting point sehingga kemudian nanti undang-undangnya bisa bertahan sampai kapan pun.
Jadi itu, Mas.
Nah, terus yang kedua, saya kira kembali kepada persoalan tadi.
Sebenarnya memang sama sekali secara material misalnya.
Tidak ada sama sekali dirugikan PSI dalam konteks ini.
Makanya kami sepakat dengan teman-teman yang lain itu, bahkan PBB dalam sidang MK kemarin itu.
Salah seorang ketua PBB menyatakan ya apa namanya dengan alasan-alasan yang lengkap.
Menyatakan memang tidak ada kerugian sama sekali bagi PSI.
Kok kenapa kemudian merasa punya legal standing?
Lebih bagus PSI konsentrasi lah ya, konsentrasi untuk bisa lolos verifikasi faktual di tahun ini.
Karena ini pekerjaannya banyak ini.
Ini kan mantan sekjen PKB yang 4 tahun yang lalu bertanggung jawab penuh terhadap verifikasi faktual partai politik.
Itu berat sekali, ya, berat sekali.
Harus dikerjain konsentrasi tidak terganggu dengan persoalan-persoalan lain.
Apalagi melihat survei sekarang ini kan PSI.
Berat sekali untuk bisa lolos parliamentary threshold.
Nah, sebaiknya waktunya digunakan untuk ngurusin-ngurusin yang sifatnya konstruktif.
Dan bisa membangun kepercayaan publik ya, sehingga kemudian bisa lolos di parlemen.
Oke, dalam menggugat poin ini.
Mbak Dini. Mbak Dini, PSI sendiri kah atau bersama dengan partai-partai kecil lainnya, partai-partai baru lah?
Kita bersama dengan partai lainnya, ada di situ Partai Perindo, kita sama-sama menggugat pasal yang sama, verifikasi.
Dan ini tengah diproses begitu ya untuk berkas berkasnya?
Oke, jika ini kita bicara pengandaian ya begitu. Jika kemudian gugatan ini nantinya besar dikabulkan, dampaknya apa nanti Bang Lukman?
Ya, dampaknya memang kita harus melakukan.

Karena memang kepengurusan kami kan sudah lengkap, anggota DPRD kami ada di seluruh Indonesia ada.
Jadi pekerjaan-pekerjaan mekanis seperti itu mudah bagi kami untuk melakukan persiapan dalam waktu singkat gitu ya.
Nah, cuma ya itu tadi konsekuensinya bagi KPU akan memakan dana negara yang banyak sekali.
Ya, hampir setengah triliun hanya untuk misalnya melakukan verifikasi faktual terhadap.
Dua belas partai politik yang sudah lolos verifikasi 4 tahun yang lalu.
Bukankah dana itu kemudian sudah dianggarkan, Bang Lukman?
Ya, kalau sudah dianggarkan tidak digunakan bisa dikembalikan kepada negara.
Oke. Pak Pramono keberatan kalau misalnya nanti emang dilakukan verifikasi dengan jumlah partai yang semuanya begitu?
Kalau misalnya MK mengabulkan atau menolak uji materi itu ya KPU.

Mau verifikasi faktual hanya bagi partai baru atau bagi seluruh partai politik, KPU akan melaksanakan itu dengan sebaik baiknya.
Total anggaran berapa Pak Pramon bisa diperjelas kembali kalau misalnya harus dilakukan verifikasi ulang?
Ya, total 600 miliar itu kan bagi seluruh tahapan untuk pendaftaran, kemudian penelitian administrasi dan verifikasi faktual untuk di seluruh Indonesia.
Dan ini akan berdampak dengan proses ini.
Depan untuk pemilihan umum begitu ya, karena akan memakan waktu lagi atau bagaimana?
nah ini ditangkapi lah soal ibadah pahlawan
Pekerjaan KPU sekarang ini adalah tantangan yang sangat luar biasa.
Pemilu yang akan dihadapi oleh Indonesia sebagai pemilu yang sangat rumit.
Kami sudah memberikan tugas kepada KPU untuk menjaga betul kualitas pemilu tahun 2019 di tengah situasi yang paling rumit.
Karena keserentakan akibat dari perintah Mahkamah Konstitusi itu.
Kalau kemudian KPU kita kasih tugas remeh temeh seperti ini yang sifatnya ya itu tadi.
Kalau misalnya Golkar tidak cukup administrasinya, PKB tidak cukup, PDI Perjuangan tidak cukup administrasinya.
Berani nggak KPU menyatakan PDIP gagal dalam verifikasi faktual tidak boleh ikut pemilu?
Sementara dia punya anggota DPR, di DPR 100 kursi misalnya.
Ini kan pekerjaan yang sia-sia.
Memakan waktu uang banyak, memberikan pekerjaan dengan waktu yang banyak.
Banyak juga bagi KPU.
Sehingga tugas KPU yang utama untuk menjaga kualitas yang meningkatkan kualitas pemilu pada 2019 itu menjadi terbelah konsentrasinya.
Banyak sekali tugas KPU.
Oke, baik Mbak Dini.
Melakukan pendidikan kepada masyarakat, pendidikan politik.
Supaya masyarakat itu memilih calon pemimpinnya itu berdasarkan akal sehat, bukan berdasarkan amplop.
Itu juga bagian tugas berat dari KPU.
Ya gitu. Jadi tugas-tugas yang remeh-temeh seperti ini yang sifatnya mekanik, administratif, yang tidak substansial, ya sebenarnya harus kita hindari.
Oke, menurut Bang Lukman dihindari, tapi tidak dengan PSI.
PSI bagaimana kemudian berpendapat mengenai ini? Karena
Baru, memang harus diverifikasi.
Oke, baik Bang Lukman. Saya ingin
kalau partai baru kemudian langsung ikut pemilu nah mungkin
Baik, saya ingin ke PSI dulu ini. Ada Mbak Dini di sini.
Mbak Dini, ini bicara mengenai ada penggunaan anggaran 600 miliar akan memakan waktu dan sebagainya.
Ini adalah dampak dari ketika nantinya harus diadakan verifikasi untuk semua parpol sesuai dengan keinginan dari PSI. Bagaimana tanggapan dari PSI sendiri?
Kemarin ini tanggal 21 Agustus, belum lama, Ketua Umum PSI, Sis Grace Natalie dan juga Sekjen Bro Tony, itu juga sudah berbincang-bincang ya dengan Komisioner KPU Pak Hasyim Asy'ari.
Dan dikonfirmasi di situ bahwa sebenarnya.
Tidak terlalu signifikan untuk masalah biaya, apakah dilakukan verifikasi faktual atau tidak gitu.
Mungkin yang paling signifikan adalah memang pastinya penambahan waktu ya. Tapi kalau untuk dana, saya rasa itu bukan masalah isu dan bukan suatu hal yang harus dibesar-besarkan.
Dan karenanya mengorbankan keadilan itu sendiri, rasa apa namanya.
Maksud saya rasa keadilan itu sendiri berdasarkan dengan undang-undang. Itu lebih penting karena kita juga PSI bukan masalah kita tuh rugi atau tidak gitu.
Tapi kita sebagai parpol juga ada moral obligation kan untuk memastikan bahwa memang semua kontestan peserta daripada pemilu itu memang qualified. Itu aja sih.
Jadi kalau memang tidak diverifikasi ulang lagi untuk semua parpol, bisa jadi bahwa ada kontestan pemilu yang tidak qualified begitu menurut PSI?
Yang jelas berarti seperti ibaratnya suatu pertandingan, kita tidak punya start yang sama, dalam arti kondisi setiap prosesor itu bisa berbeda-beda gitu.
mau pakai hasil daripada
mau pakai hasil daripada
Pakai hasil daripada.
Verifikasi 5 tahun yang lalu.
Meskipun tadi Pak Lukman bilang ya untuk yang kayak pemekaran gitu kan, wilayah akan dilakukan verifikasi administrasi dan faktual.
Tapi itu juga tidak menutup kemungkinan untuk hal-hal yang lain yang bukan pemekaran wilayah sekalipun.
Katakan salah satu contoh gampang, orang yang usianya 12 tahun 5 tahun yang lalu, dia belum qualified untuk menjadi pemilih.
Tahun ini 2019 dia sudah 17 tahun.
Hal-hal seperti itu yang tadi saya sudah sampaikan bahwa kehidupan satu parpol itu kan tidak mungkin stagnan.
Pastinya ada hal-hal dinamis yang mempengaruhi dinamika daripada parpol itu sendiri.
Jadi memang tidak ada jaminan bahwa sekalipun parpol itu sudah lulus verifikasi administrasi dan faktual 5 tahun yang lalu, sampai hari ini masih kondisinya seperti itu.
Jadi intinya adalah ingin semuanya sama begitu ya.
Semua parpol yang mengikuti kontestasi pemilu.
Sekarang konsekuensi kita harus apa namanya benar-benar konsekuen.
Kalau memang itu adalah persyaratan untuk satu parpol layak menjadi peserta pemilu, maka itu harus berlaku across the board.
Bang Lukman, untuk semuanya ini Bang Lukman.
Bagaimana Anda menanggapi ini, Bang Lukman?
Ya kalau nanti keputusan Mahkamah Konstitusi mengharuskan kita semuanya diverifikasi faktual, nggak jadi masalah.
Karena memang keputusan Mahkamah Konstitusi final dan mengikat.
Jadi tidak boleh kita melawan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi itulah pertimbangan-pertimbangan yang kami sampaikan kemarin di sidang Mahkamah Konstitusi.
Secara menyeluruh lah kira-kira begitu ya.
Baik dari sisi filosofisnya, kemudian baik dari sisi original intent ketika kita membahas pasal 173 itu.
Kemudian termasuk azas kemanfaatannya ya.
Termasuk atas kemanfaatannya.
Kami menangkap banyak sekali persoalan persoalan yang akhirnya tidak bermanfaat.
Hanya sekedar untuk memenuhi syarat syarat birokrasi administratif seperti itu.
Ya tidak bisa disamakan, ya tidak bisa disamakan semua partai politik yang belum ikut sebagai peserta pemilu.
Lantas mau mendaftar sebagai peserta pemilu dengan partai politik yang sudah eksis, apalagi sudah mempunyai kursi di parlemen.
Ya ibarat pemain sepak bola lah ya.
Nggak mungkin dari gala desa bisa langsung ikut divisi utama kan.
Mesti harus mengikuti semua prosedur-prosedur yang lain.
Nah, ini syarat yang kami berikan ini adalah syarat yang paling moderat.
Yang paling moderat, yang apa namanya sebenarnya usulan usulan untuk yang lebih berat itu muncul dari fraksi fraksi.
Supaya partai-partai baru ini mempunyai ruang untuk melatih dirinya sendiri dulu untuk mendapatkan kepercayaan masyarakat.
Berkenaan dengan apakah partai politik ini dukungan rakyat terhadap sebuah partai politik ketika lolos verifikasi faktual sama 4 tahun yang lalu dengan sekarang.
Atau 5 tahun yang lalu dengan sekarang.
Itu kan dibuktikan di hasil pemilu nanti.
Ketika nanti hasil pemilunya itu ternyata walaupun dia hari ini pemenang pemilu, ya kemudian kemarin pemenang pemilu hari ini mungkin tidak dipilih oleh rakyat lagi.
Oke, Pak Lukman, tahan dulu komentar Anda. Kita akan nanti lanjutkan perbincangan usai jeda. Kami akan segera kembali, Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Namun sebelum kita break, kita akan langsung ke gedung KPK.
Eka?
Ada informasi terbaru yang kita bisa dapatkan ini terkait dengan kasus korupsi yang melibatkan Bupati Kutai Kartanegara Rita Widyasari.
Uang 6 miliar yang diberikan oleh Direktur Golden.
Ya, sawit itu benar-benar murni jual beli emas.
Saksi saya belum pernah ditanya.
Saksi saya 2010. itu dilakukan

Lama banget. Jadi Emas dalam rangka apa dan berapa berat emas? 15.
Kg, saya punya emas diberi kasih bapak saya jual.
Bu, kalau tim 11 yang ngawal Ibu ya, Bu?
Itu isu saja, saya sudah jelaskan tadi ke atas. Saya nggak ngerti yang mana namanya tim 11, saya cuma ada kesebelasan yang namanya Mitra Kukar. Tim 11 itu yang mimpin Pak Hairudin.
Itu isu aja, itu isu itu yang dibuat-buat masyarakat. Nanti jatuh ya nggak benar. Jadi nggak benar, Bu, ya?
Bu, pemberian uang itu diberikan setelah Ibu memberikan izin ke perusahaan Nanti dulu, uang belum pernah diberikan.
Mas, jadi itu adalah prosesnya dijalankan.
Oleh PJ sebelumnya.
Ibu Rita dilantik. Ya, jadi bukan uang atas izin.
Izin PT Golden.
Lama, terlalu lama, kita bisa istirahat dulu.
Bentar. Oke. Ya, saya penasihat hukumnya.
Dampingan hukum cuma mahal semua.
Jadi nanti dulu aja.
Ya, demikian tadi gambar yang kita dapatkan.
Langsung dari gedung KPK terkait dengan
Bupati Kutai Kartanegara.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan menggunakan rompi oranye.
Dan juga resmi ditahan oleh KPK.
Sebelumnya, Rita Widyasari sudah dipanggil.
Untuk pemeriksaan namun tidak hadir.
Dan Rita datang ke KPK setelah waktu.
Sholat Jumat didampingi seorang laki-laki.
Politisi Partai Golkar ini ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK terkait dugaan gratifikasi senilai 6 miliar rupiah dan uang ini merupakan fee ataupun pemberian izin operasi keperluan inti dan juga plasma kelapa sawit Desa Kupang Baru, Kecamatan Muara Kaman untuk PT Sawit Prima Group.
KPK juga menetapkan dua orang lainnya sebagai tersangka, yakni Hairudin, Komisaris PT Media Bangun Bersama, dan juga Hari Susanto Hun, Direktur Utama dari PT Sawit Golden Prima.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangan kasus ini ke depan setelah Bupati Rita Widyasari telah resmi ditahan oleh KPK.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Segmen terakhir dari dialog pada malam hari ini, saya ingin langsung ke Bang Lukman. Bang Lukman, selamat malam. Kita hanya punya
Waktu sedikit saja, ini apa pun perdebatan atau.

Saat ini. Apa yang ingin Anda sampaikan, Bang Lukman, terakhir dalam proses hukum yang sedang berlangsung saat ini? Gini ya, saya kan pelakunya sudah bertahun-tahun lah. Ya. Sudah lebih senior begitu ya? Ya, senior lah ya. Bukan saja sebagai politisi di DPR, tetapi juga petugas administrasi di partai politik. Ya. Sehingga saya tahu betul mana pekerjaan-pekerjaan yang substantif, mana pekerjaan-pekerjaan yang merupakan tidak ada relevansi langsung terhadap perkembangan partai politik.
Nah, oleh sebab itu.
Saya kira ini pekerjaan administratif yang rumit.
Tetapi bagi sebuah partai baru untuk menjadi partai politik peserta pemilu memang harus.
Tempuh itu. Sama ketika kami 4 tahun yang lalu, 10 tahun yang lalu menempuh itu semua.
Tetapi ini tidak ada relevansi langsung dengan perkembangan partai politik.
Jadi oleh sebab itu jangan kita buang waktu sebenarnya dengan persoalan-persoalan yang seperti ini.
Ya, kalau kita berdebat soal presidensial threshold, itu enak.
Itu kita.
Karena apa? Ini menyangkut hak orang untuk menjadi calon presiden.
Lebih substantif begitu ya menurut Anda?
Nah, ini soal perdebatan yang substantif soal konstitusional, inkonstitusional kan.
Ini pekerjaan administratif yang tak ada relevansinya lah.
Bagus waktu yang tersisa ini digunakan sepenuhnya untuk konsolidasi partai.
Baiknya, sehingga kemudian bisa lolos sebagai partai peserta pemilu.
Dan berikutnya lolos.
Oke baik, terima kasih Bang Lukman Edi.
Untuk waktu Anda bergabung di Prime News.
Lukman Edi, mantan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Apa yang kemudian ditangkap oleh KPU mengenai perdebatan ini?
Yang tentu KPU juga menunggu kan hasilnya seperti apa.
Kalau bagi KPU kan kita berharap bahwa Mahkamah Konstitusi ini menyidangkan perkara ini dengan lebih cepat.
Lalu kemudian mengambil keputusan juga dalam waktu yang singkat.
Sehingga KPU lebih punya kepastian hukum.
Apa yang harus dilakukan terkait dengan verifikasi faktual partai politik ini.
Kita hanya akan menjalankan apa pun putusan Mahkamah Konstitusi.
Kalaupun di apa namanya pasal itu dibatalkan, kita siap.
Kalaupun masih dianggap itu tidak bertentangan konstitusi.
Kita juga siap untuk menjalankan apa pun putusan.
Oke, harus kerja keras lagi untuk kemudian pemilu 2019, Pak Pramono.
Mbak Dini terakhir sebagai pihak yang menggugat, apa yang ingin Anda sampaikan singkat saja.
Apalagi PSI ini apakah sudah siap atau belum sebenarnya untuk verifikasi ini?
Kalau saya tadi menanggapi pernyataan Pak Lukman Edi terakhir ya.
Kalau saya sih cuma minta kita konsekuen aja.
Kalau memang dianggap terlalu banyak persyaratan yang sifatnya tidak substantif, administratif.
Yang katakan berarti remeh temeh tidak penting, ya sudah berarti tidak perlu dipersyaratkan.
Ya kan, di dalam undang-undang.
Tapi kalau memang itu dianggap penting, ya sama-sama kita komit gitu aja.
Dan saya juga mau terima kasih ke Pak Lukman Edi yang sudah mengingatkan kita PSI anak baru, partai baru ya yang harus bekerja lebih keras.
Kita mesti bekerja lebih keras gitu untuk memenuhi persyaratan yang ditetapkan untuk menjadi peserta pemilu 2019.
Dan alhamdulillah kita juga masih punya waktu sih untuk mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk memastikan bahwa semuanya itu adalah sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Tapi secara umum PSI sudah siap sebenarnya untuk menghadapi verifikasi partai politik.
Baik, terima kasih Mbak Dini Shanti Purwono, jurubicara bidang hukum dari PSI.
Dan juga Pak Pramono dari Komisioner KPU sudah bergabung bersama kami di Prime News pada malam hari ini.
Kita akan tunggu nanti bagaimana.
Proses hukum di Mahkamah Konstitusi.
Dan rangkuman fokus bahasan kami pada malam hari ini akan segera kembali.
Prime News akan kembali sesaat lagi.